Kiara punya sepatu baru. Waduh, waduh.
Itu sendal apa sepatu? Sendal.
Nanti kan suka lecet kalau pakai sepatu.
Biasanya kan sama Kang Ujang Rambo.
Beliau berhalangan hadir.
Dia bilang siapa yang ngajar dia.
Dia belum bisa ngomong.
kalau kamu kekuatannya
kamu akan jauh jauh
Mas, anak-anak jaga ya.
Cari sepatu apa, Ibu?
Ini ibu-ibu bukan saya. Tuh, kakak saya yang pertama.
Kang, yang gantiin Kang Jamal sekarang siapa?
Kata Kang Mus, biarpun belum siap, belum waktunya, belum pantas, kemungkinannya antara Dik Dik atau Ujang.
Tapi kan sekarang Dik belum bisa.
Berarti Ujang calon tunggal.
Iya, tapi pas ditelepon sama Kang Mus.
Kamu ngarep jadi gantinya si Jamal?
Mentang-mentang otot kamu gede.
Jadi pemimpin itu nggak cukup otot gede, tapi harus punya otak pintar.
Memang begitu.
Maksud si Iwan, Kang Komar kok
Jadi pemimpin kita, padahal Kang Komar kan gak punya otak pinter.
Maksud kamu begitu?
Gak ada apa-apa. Memangnya ini Lebaran.

jadi mungkin kesabaran buat tengok tuhan saat ini
tanda sulit sih nya
Mama.
Ma, aku pengen sepatu yang kayak gini.
Itu sepatu orang dewasa.
Yang gini tapi yang kecil.
Sepatu anak-anak gak ada yang modelnya kayak gitu.
Aduh, apa itu?
Kamu saya ajak ke sini bukan buat ikut belanja.
Saya nggak mau nyebut nama kamu.
Kalau komandan kurang berkenan dengan nama panggilan saya, nama lengkap saya Firman Sahfitra.
Jamal sudah out.
Gantinya belum ada.
Si Ujang nggak tahu ke mana.
Si Jupri nggak.
Tahu ada di mana.
Kamu berdua yang handle urusan nagih uang iuran keamanan.

Punya sepatu baru. Waduh, waduh.
Dibeliin gak nih? Dibeliin sama mama. Lah ya. Ini buat kakek. Itu sendal apa sepatu? Sendal. Kakek kan

Gimana? Papi tambah ganteng nggak?
Wow, Papi terlihat lebih muda, Pi.
Ya. Bohong ya.
Enggak. Enggak. Ampun, ampun, ampun.
Biasanya Kang Ujang Rambo.
Beliau berhalangan hadir.
Oke.
satu dua tiga
Beneran kamu teh mau pindah rumah? Baru rencana. Rencana siapa? Rencana Kang Mus. Kalau rencana.
Mus mah, emak nggak percaya. Dulu juga mau beli mobil, mana buktinya? Jangankan mobil, rodanya aja enggak.
Buat apa tuh, Mak, kalau cuma beli rodanya aja? Diangsur. Kayak mau bikin rumah. Pondasi dulu. Kalau
Beli mobil mah nggak bisa gitu atuh emak. Harus langsung yang udah jadi. Ya bisa aja kalau mau.